Beberapa resiko penyakit yang ditimbulkan adalah hipertensi pada ibu hamil,
Kalau kita nggak belajar lalu menganggap data itu sebagai suatu berkah yang kita bisa eksploitasi.
Mereka tidak tahu bagaimana harus.
Padahal kalau kita merujuk pada Undang-Undang Penanggulangan Bencana,
Kementerian ESDM telah menerbitkan Permen ESDM nomor 11 tahun 2022.
Yang itu, yang masalah waktu gue milih.
Bisa juga karena terlalu banyak pekerjaan.
Maka dengan banyaknya status hukum ini menjadikan masyarakat mau tidak mau harus mematuhi aturan ini.
Jadi kalau musuhnya ini, terus kita kekuatannya di sini, kita pakai sistem offense ini, defense-nya nanti begini.
Untuk membatalkan Premier Iftar.
Uph nya sendiri 2004 ya, cuman kan UPH sama SPH itu kan duluan SPH.
Karena bagaimanapun kalau kita bicara konstruksi koalisi, bahwa Pak Prabowo Gibran membutuhkan koalisi yang solid, yang kuat.
Menurut Bayuni, pelanggan warungnya berasal dari berbagai kalangan kelas sosial.
Selain itu dampak yang ada dampak lingkungan dengan menggunakan biogas.
Termasuk juga ada di sana transaksi keuangan derivatif.
Kita akan berbincang dengan Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Melki Lakalena.
Kita gabungkan juga dengan Penggadaian.
Tapi orang Indonesia belum bisa mengalihkan makanan beras atau makanan baku itu dari.
Tetapi yang saya ingin pastikan tidak ada korupsi di PSSI.
Kalian yang mewakili teman-teman dari PPLN Melbourne dan juga KPPSLN.
Yang keduanya merupakan produk subsidi.
Itu gue bener-bener bete banget gitu dari situ.
Ya itu kan ekspresi itu. Padahal substansinya yang kita bahas sama seperti kasus saya.
Itu dan ini adalah data dari pemerintah sendiri.
Artinya pengawas kita itu menganggap ada penambahan modal sehingga mempengaruhi bagaimana kesehatan Aji Kresna itu sendiri.
Sistem Informasi Partai Politik atau SIPOL adalah seperangkat sistem untuk mendukung pendaftaran.
Dengan tempat tidur yang nyaman ditambah berpendingin udara.
Boleh lah dilirik lah Fernando soalnya.
Tidak ada masalah persiapan infrastruktur.